Bencana tanah longsor Boyolali tidak hanya menutup akses jalan utama.
Tanah perbukitan yang longsor menimpa sebuah mobil pickup yang sedang melintas.
Mobil ini kemudian terperosok ke dalam jurang, beruntung ketiga orang yang berada di mobil selamat.
Sejak Rabu pagi, ratusan warga Dusun Tompak, Desa Tarubatang, Selo Boyolali,
Terus berusaha memindahkan sebuah mobil pickup yang terjun ke jurang di lereng Gunung Merbabu.
Mobil pickup ini masuk jurang sedalam sekitar 50 meter setelah dihantam longsoran tanah dari tebing di atasnya pada Selasa malam.
Meski kondisi pick up ringsek, supir bersama dua temannya berhasil selamat.
Ketiganya hanya mengalami luka lecet.
Awalnya evakuasi hanya dilakukan secara manual dengan ditarik warga menggunakan tali.
Akhirnya proses pemindahan mobil ditarik menggunakan truk dan mobil off-road.
Sulitnya medan membuat proses pemindahan mobil pickup dari dalam jurang memakan waktu hingga 4 jam lebih.
Ada longsor, kebetulan ada KBM pickup yang melewati di jalan tersebut, yaitu jalan arah Gebyok ke Tarubatang.
Bersama dengan itu ada tanah yang longsor, kira-kira ketinggian 10 meter.
Kemudian tanah tersebut langsung mengenai mobil dan mendorong mobil ke bawah tebing atau jurang.
Di Tompak Tarubatang ini.
Itu memutus jalur jalan kabupaten yang menuju dari Selo menuju ke Ampel.
Hujan deras yang terjadi selama beberapa jam di lereng Gunung Merapi Merbabu pada Selasa malam.
Mengakibatkan tanah longsor di sejumlah titik di kedua kecamatan.
Yakni Kecamatan Selo dan Cegopo.
Yakni Kecamatan Selo dan Cepoko.